Sesungguhnya ampunan Allah itu sangat luas. Tinggal tergantung kitanya. Mau sungguh-sungguh.
Bertobat atau hanya setengah-setengah? Bahkan di dalam Al-Quranul Karim, di dalam surat An-Nisa.
Allah berfirman, "Dan mohonlah ampun kepada Allah, sungguh Allah Maha Pengampun lagi Maha Penyayang."
Luar biasa sekali. Saya boleh bercerita sedikit tentang diri saya?
Saya sebelumnya minta maaf. Sebelum saya duduk di sini,
Saya bisa dosa saya yang banyak itu bisa diampuni. Saya dulu pernah berjudi.
Seorang perempuan yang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
Dan saya juga pernah menjadi seorang buronan.
Pada saat itu saya dikejar-kejar oleh polisi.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
Saya terbawa arus sungai.
Buktinya masih kesempatan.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
Akal saya yang sangat terbatas ini.
Yang besar yang pernah saya lakukan.
Tidak mungkin diampuni.
Itu menurut saya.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
Khususnya untuk saya pribadi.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
Yaudah kalau gitu saya pamit dulu ya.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
Ciri insan yang kedua.
Adalah mampu menahan amarah.
Kita ada masalah dengan orang lain.
Kita tahu kita ada di pihak yang benar.
Tapi kita mampu untuk melawan dia.
Tapi kita tidak melakukannya.
Kita mengalah karena Allah.
Pernah bersabda di dalam salah satu hadisnya.
Orang terkuat di antara kamu sekalian.
Adalah orang yang bisa menahan amarahnya.
Dan orang yang terbijak di antara kamu sekalian.
Adalah orang yang sanggup memberi maaf.
Ketika ia mampu untuk membalas.
Mau ke masjid dengerin Ustadz Rangga.
Mau ceramah.
Rangga yang ceramah.
Kalau Ustadz Rangga yang ceramah, oke bos.
Isinya juga enak.
Nggak ngeguruin lagi.
Yaudah yuk, kita berangkat yuk. Yuk.
Selanjutnya saya akan membacakan sebuah hadis.
Yang diriwayatkan oleh Abu Hurairah.
Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda di dalam hadisnya.
Ada 7 golongan orang yang akan
Dinaungi Allah di bawah naungannya.
Pada hari yang tidak ada naungan.
Kecuali naungannya yaitu.
Pemimpin yang adil.
Pemuda yang senantiasa beribadah kepada Allah.
Orang yang hatinya senantiasa terpaut dengan masjid.
Dan dua orang yang saling mencintai karena Allah.
Seorang lelaki yang diajak seorang perempuan cantik.
Dan berkehendak untuk berzina.
Tetapi dia berkata,
Aku takut kepada Allah.
Orang yang memberi sedekah tetapi merahasiakannya.
Seolah tangan kirinya tidak tahu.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
Sehingga bercucuran air matanya. Mudah-mudahan dengan saya bacakan hadis tersebut, kita bisa.
Merenungkannya. Mas, gimana tadi ceramahnya, Mas? Alhamdulillah. Semuanya antusias mendengarnya. Alhamdulillah.
Oh iya, Mas. Ini ada surat dari Bapak di kampung untuk Mas.
Terus kapan Mas mau pulang ke kampung?
Ya harus secepatnya, takut ibu kenapa-kenapa.
Aduh, kayaknya saya nggak bisa ikut deh, Mas.
Denny mana belum sembuh betul lagi.
Kamu jaga Dini aja di sini.
Saya nengokin ibu sendiri aja.
Itu kan si Rangga.
Wah, bakal banyak bencana lagi nih.
Doa kita rupanya.
Rangga sudah kembali ke jalan yang benar.
Malah kata istrinya.
Yang sering berkirim surat pada ibu.
Di tempat tinggal barunya Rangga.
Dikenal sebagai kiai atau ustadz.
Kampung kita aman-aman aja.
Nggak pernah kedengeran ada pencurian.
Tapi baru satu hari ini.
Rangga datang udah bikin masalah.
Apa-apa. Setuju? Setuju.
Kita aja Rangga.

Tunggu.
Kita jangan main hakim sendiri.
Dan kita jangan asal tuduh.
Gimana kalau pelakunya bukan Rangga?
Lo kalau mau belain.
Belain orang yang benar.
Jangan penjahat lo belain.
Masa penjahat dibelain?
Kamu mau kampung kita diacak-acak adu lagi?
Malam ini kita harus ke rumah Rangga.
Dia harus kembaliin motor curiannya.
kita harus ke rumah rangga
Tunggu, tunggu.
Ayo sekarang kita berangkat. Ayo.
Sangat marah, Pak.
Malam ini mereka akan datang ke sini.
Kok mereka menuduh begitu?
Rangga kan di rumah.
Dia tidak ke mana-mana kok.
Supaya Rangga dilindungi.
Kalau gitu saya saja yang lapor polisi, Bu.
Terima kasih ya, Dimas.
Ya, saya berangkat.
Perasaan Bapak kok nggak enak.
Bagaimana kalau kamu menghindar dulu?
Soalnya sebagian warga masih menaruh dendam sama kamu.
Apalagi kalau dengar cerita dari Dimas.
Katanya warga itu sangat emosional.
Bapak khawatir keamanan kamu, Nak.
Bapak dan Ibu tenang aja.
Semua harus berpasrah sama Allah.
Dan Rangga tidak akan lari ke mana-mana.
Karena yang namanya umur, jodoh, dan harta itu merupakan.
Dan Rangga tidak takut sama siapa pun.
Rangga hanya takut sama Allah, Pak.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
Karena itu merupakan hak Allah.
Rangga, jangan keluar. Jangan. Jangan.
Warno.
Sudah nggak tertahan.
Kembalikan motor yang kamu curi, Rangga.
Tenang, Pak, Bu. Rangga.
Akan menjelaskan.
semua cobalah buat masalah
ufaan di bantuan kita

Tenang dulu, Pak.
Tunggu penjelasan saya.
Kalau kalian masih membenci saya karena kesalahan saya masa lalu.
Tapi saya benar-benar tidak mencuri.
Kalian sudah melakukan salah besar.
Main hakim sendiri.
Tanpa fakta yang jelas.
Kalian mengeroyok orang yang tidak bersalah.
Pencuri sepeda motor itu sekarang sudah tertangkap polisi.
Dan sekarang sudah mendekam dalam penjara.